Calon Presiden petahana Joko Widodo berkampanye di depan ribuan warga Kota Serang, Banten pada Minggu siang.
Sementara di hari yang sama, kampanye Akbar Prabowo di lapangan Karebosi, Makassar, Sulawesi Selatan dihadiri ribuan pendukungnya.
Calon Presiden petahana Joko Widodo berkampanye di depan ribuan warga Kota Serang, Banten, Minggu siang.
Jokowi tiba di lapangan Stadion Maulana Yusuf Serang tanpa didampingi wakilnya Ma'ruf Amin.
Jokowi ditemani Ketua Umum Partai Koalisinya, yakni Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, Ketua Umum PSI Grace Natalie, Ketua Umum Perindo Hary Tanoesoedibjo, serta Ketua Tim Kampanye Nasional Erick Thohir.
Di dalam pidatonya, Jokowi mengimbau para pendukungnya untuk melawan berita bohong atau hoax.
Ia mengatakan kampanye harus diisi hal-hal yang positif dan mengedepankan persaudaraan.
Jokowi juga menyebut program andalannya, yakni Kartu Sakti.
Dari mulai Kartu Indonesia Prakerja, Kartu Indonesia Pintar Kuliah, dan Kartu Sembako Murah.
Dunia industri memasuki kantor, lulusan SMA, SMK, Akademi Perguruan Tinggi, tolong nanti cari yang namanya kartu prakerja seperti ini. Dengan kartu ini nanti saudara-saudara akan dilatih, ada training, ada pelatihan-pelatihan, baik di BUMN, baik itu di kementerian, baik itu di BLK, di dalam maupun di luar negeri.
Akan kita lakukan secara besar-besaran pelatihan-pelatihan seperti ini, training-training seperti ini.
Di hari yang sama, kampanye Akbar Prabowo di lapangan Karebosi, Makassar, Sulawesi
Selatan dihadiri ribuan pendukung dan sejumlah anggota partai pendukung.
Mereka terus bersorak saat Prabowo memasuki area kampanye sekitar pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Dalam pidatonya, Prabowo menyesalkan berbagai kebijakan Presiden Jokowi yang dinilai tidak tepat.
Seperti kebijakan impor serta maraknya korupsi di Indonesia.
Prabowo berjanji akan mewujudkan keadilan dan kemajuan yang lebih baik jika dirinya terpilih sebagai presiden.
Capek dengan pencitraan.
Dengan lembaga-lembaga survei yang akal-akalan, yang banyak bohong.
Ya kan, saudara.
Kita, koalisi kita insya Allah begitu mendapat mandat dari rakyat, kita akan membentuk pemerintah yang bersih dari korupsi.
ya kan saudara
ya kan saudara
ya kan saudara
Yang dengan penghematan, dengan kebocoran yang akan kami tutup.
Kami ingin memperbaiki gaji dari semua pejabat-pejabat dan pegawai-pegawai pemerintah.
Dalam kampanye ini, Prabowo didampingi Erwin Aksa.
Erwin saat ini masih menjadi anggota Partai Golkar, tetapi memilih mendukung pasangan Prabowo Sandi. Bidan, perawat, harapan dokter kita.